Dan suatu hal yang diluar dugaan ketika putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka,
Bertemu dengan putra sulung mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Pertemuan pekan lalu sontak menjadi pembicaraan hangat di masyarakat.
Mulai dari masakan bubur lemu dari Gibran untuk Agus hingga perbedaan gaya pakaian keduanya.
Sebenarnya bagaimana latar belakang pertemuan itu?
Berikut wawancara Nesya Megawati bersama dengan Gibran Rakabuming Raka.
Beberapa hari yang lalu kita dihebohkan dengan pertemuan antara putra sulung
Presiden Joko Widodo dan juga putra sulung dari mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Ya, ini Gibran Rakabuming Raka dan juga Agus Yudhoyono.
Pertemuan tersebut nuansanya santai dan juga sempat ada press conference keduanya dan cukup heboh.
Dan kita akan tanyakan langsung kepada Mas Gibran.
Mas, sebenarnya pertemuan kemarin itu disengaja dengan baju yang santai banget, Mas, kemarin tuh gimana sih, Mas?
Ya disengaja sih. Saya selalu santai.
Terus kemarin itu.
Maksudnya kan pertemuan Pak Mas AHY ketemu sama Pak Jokowi.
Terus itu ada keinginan katanya Mas Gibran mau ketemu Mas AHY gitu. Itu gimana?
Ya ini sih yang ngasih kabar kan Bapak ntar hari apa? Kemarin hari apa? Hari Kamis ya.
Mau ada pertemuan dengan Mas Agus. Terus saya izin ke Bapak, boleh ikut nggak?
Dibolehin, ya udah ikut aja.
Nah, itu memang Mas Gibran kemarin bilang pengen ketemu sama Mas AHY. Enggak lah.
Lama pengen ketemu.
Kan kemarin pas apa?
Terakhir Mas Agus ke sana itu pas halal bihalal pas open house. Kan saya lagi nggak di Jakarta.
Pengen ketemu aja.
Mau ketemu aja.
Nah, kemarin juga akhirnya menjadi di sosial media akhirnya dibeda-bedakan nih, Mas. Kemarin Mas Gibran yang makannya santai lah.
Terus Mas AHY memang sebagai tamu juga bertemu dengan presiden yang begitu rapi, akhirnya dibeda-bedakan sosial media, bahkan sampai ada meme-nya itu.
Itu gimana sih menanggapi itu, Mas?
Ya bagus lah.
Enggak, saya kan bukannya nggak pengen menghormati tamu atau apa kan, saya ke situ kan apa ya spontan aja pengen ketemu.
Kan memang tujuan agendanya kan dengan Bapak, saya kan cuma nyempil aja.
Saya masih pakai pakaian kasual, dibolehin sama bapak, ya udah gabung aja.
Kalau dibanding-bandingin ya silahkan.
Sampai hari ada meme itu kan.
Meme yang WC itu.
Yang toilet itu.
Dan akhirnya di
Tweet juga ya, di repost juga ya Mas Gibran.
Nah, pertemuan kemarin itu akan mengademkan situasi politik yang cukup panas kemarin, pertemuan Mas Gibran dengan Mas AHY itu sebenarnya apakah ini tanda-tanda nih, Mas?
Mas Gibran akan terjun ke dunia politik atau masuk ke dalam yang sebenarnya agak berjauhan biasanya kan.
Ini akan masuk ke dunia politik?
Kalau ke politik enggak.
Nggak, pada intinya pertemuan kemarin tuh ini loh, apa.
yang namanya anak muda itu kan punya
Yang namanya anak muda itu kan punya.
Kontribusi masing-masing ya.
Saya kan memang nggak terjun ke politik dan Mas Agus kan udah fokus ke politik.
Ya kita kontribusi ke Indonesia, apa ke negara itu dengan ini ya, kontribusinya masing-masing.
Mungkin saya porsinya di bidang ekonomi, Mas AHY di bidang politik.
Ya punya porsi masing-masing lah.
Oke, saling dukung jadi ya, Mas.
Suka saling berhubungan sekarang nih, Mas, atau kontak-kontakan sama Mas AHY?
Habis pertemuan kemarin belum.
Belum kontak-kontak lagi sih.
Tapi saya pada intinya kalau diajak ketemu siapa aja mau sih.
siapa aja buat pertemuan
Agus, Mas Ibas, siapa pun.
Bahkan kepada mantan anak-anak presiden yang lainnya juga.
Ya anaknya Pak Prabowo siapa pun, nggak ada yang.
Gak ada tembok gitu.
Nggak ada tembok, nggak ada yang apa, nggak ada permusuhan atau apa. Biasa aja sih, santai.
Oke, baik. Nah, yang juga kemarin yang menyita perhatian adalah Mas Gibran tuh masakin.
Bubur lemu ya, Mas? Iya.
Itu Mas Kaesang.
Mas Gibran sendiri yang masak?
Ya, nggak, kebetulan kan warungnya baru buka semingguan ini.
Di sampingnya Marko Barcik ini.
Ya itu kan apa ya, jarang-jarang sih apa kita ngasih apa ya menu menu yang aneh ke tamu.
Itu saya cobalah ke Mas Agus.
mas agusnya seneng juga
Seneng. Oh. Ya menunya.
Menunya nggak terlalu berat, nggak terlalu ringan juga, jadi ya.
Nah, akhirnya juga aku lihat di Instagram, di Twitter itu akhirnya juga jadi ajang promosi kayak.
Ini loh makanan bubur lemu yang dimakan Mas AHY, kalau mau datang mau makan silakan.
Itu jadi emang strategi atau tiba-tiba situasi ya heboh aja terus tiba-tiba?
Ya spontan aja karena warungnya baru, memang belum kita promosikan, belum kita iklankan.
Ya, natural aja sih kemarin.
Kalau jadi viral atau jadi bahan pembicaraan ya itu ya.
Alami aja ya, Mas. Oke, baik. Terima kasih Mas Kibas atas waktunya.
Kasih, selamat sore.
Selamat sore, dan itu adalah pembicaraan saya dengan Mas Gibran Rakabuming Raka.
Mengenai pertemuannya dengan Mas AHY, Agus Yudhoyono, dan juga soal bubur, lemu, dan juga gudeg usaha baru dari Mas Gibran.
Nesya Megawati, Solo, Jawa Tengah.